Kami akan memperbaharui dengan jurnalis Kompas TV, Gratia di lokasi. Gratia. Gratia bisa mendengar suara di studio?
Gratia. Ya, halo Adisti. Ya, Gratia, ini kan proses evakuasi terhadap satu kendaraan yang terlibat kecelakaan ini sudah dilakukan ya dengan menggunakan mobil derek milik Jasa Marga.
Sementara untuk satu kendaraan lainnya seperti apa saat ini?
Baik, Adisti dan juga saudara, kalau yang Anda lihat di layar kaca, kami masih belum mengetahui ada berapa korban jiwa akibat kecelakaan ini.
Kami melihat ada 6 kantung mayat yang saat ini sedang dilakukan oleh petugas untuk melakukan proses evakuasi terhadap.
jenazah yang berada di dalam mobil tersebut.
Nah, kalau sudah dilakukan proses evakuasi terhadap jenazah, ini kemudian nanti polisi akan langsung menderek satu mobil lagi dengan menggunakan mobil derek milik Jasa Marga.
Kami masih menunggu konfirmasi dari pihak kepolisian, kira-kira ada berapa jenazah.
Tapi yang kami lihat di sini polisi ini menggunakan 6 kantung mayat seperti itu untuk melakukan proses evakuasi terhadap jenazah.
Nah, tadi saudara Anda lihat sebelumnya bahwa polisi ini sudah menderek atau mengangkat satu mobil Terios.
Ini menggunakan mobil Jasa Marga. Jadi total ada dua mobil yang akibat kecelakaan di kilometer 58 ini, saudara.
Satu mobil sudah diangkat, ini tinggal satu mobil lagi. Polisi saat ini masih melakukan proses evakuasi terhadap jenazah karena kabarnya jenazah ini masih ada.
Jadi ini tentu menghambat perjalanan mudik pengendara dari arah Jakarta menuju ke gerbang tol Cikatama seperti itu.
Kemudian karena ini terjadinya di kilometer 58, tepatnya di jalur kontraflow, maka jalur kontraflow dari kilometer 30.
Tepatnya dari arah Jakarta menuju ke gerbang tol Cikatama, ini ditutup sementara oleh kepolisian.
Sehingga ini menyebabkan kemacetan.
Justru kendaraan masih diperbolehkan melintas oleh kepolisian. Seperti itu, Adisti.
Berarti saat ini imbasnya adalah kemacetan yang begitu panjang.
Akibat peristiwa kecelakaan ini, sementara untuk sistem kontraflow ini sudah dihentikan.
Sementara akibat setelah kecelakaan terjadi.
Saudara, yang Anda saksikan adalah masih proses evakuasi terhadap satu kendaraan yang terlibat kecelakaan, saudara.
Sebelumnya kecelakaan terjadi di jalur kontraflow, tepatnya di kilometer 58 Jakarta Cikampek.
Yang melibatkan ada tiga kendaraan, dua kendaraan adalah kendaraan pribadi.
Dan satu kendaraan lainnya adalah bus, saudara.
Dua kendaraan pribadi yang terlibat kecelakaan ini bahkan terbakar hebat.
Polisi dan juga petugas saat ini sudah berhasil mengevakuasi atau memindahkan satu kendaraan pribadi ke mobil derek.
Sementara satu kendaraan lainnya yang masih berada di lokasi ini.
Masih fokusnya petugas melakukan proses evakuasi terhadap korban meninggal dunia.
Yang masih berada di kendaraan mereka atau di mobil tersebut, saudara.
Sebelumnya, Saudara, pada pukul 7.30 waktu Indonesia bagian Barat atau pagi tadi,
Telah terjadi kecelakaan beruntun di kilometer 58.
Tepatnya di Tol Jakarta Cikampek wilayah Karawang, Jawa Barat.
Kecelakaan melibatkan 3 kendaraan, dua mobil di antaranya sempat terbakar.
Dan saat ini satu kendaraan pribadi yang terlibat kecelakaan ini sudah berhasil dipindahkan.
Sementara satu kendaraan lainnya masih menunggu karena sampai proses evakuasi terhadap seluruh korban ini selesai dilakukan.
Diduga sopir mengantuk hingga akhirnya mobil oleng dan menabrak bus yang berlawanan arah, saudara.
Tapi kami harus mengonfirmasi lebih dulu.
Soal kronologi dan juga penyebab pasti kecelakaan sampai ada informasi terkini dari kepolisian.
Termasuk pula data korban meninggal dunia dan juga korban luka-luka akibat peristiwa kecelakaan di Tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya di kilometer 58 wilayah Karawang, Jawa Barat.
Garis polisi sudah dipasang di lokasi agar yang tidak berkepentingan ini tidak bisa lebih dekat lagi.
Kami akan kembali memperbarui informasi dengan jurnalis Kompas TV Gratia Adur.
Informasi terkininya dari sana seperti apa?
Sampai saat ini nampaknya petugas masih fokus untuk melakukan evakuasi terhadap korban yang masih berada di salah satu kendaraan ya.
Di satu kendaraan pribadi ini ya, Gratia.
Adisti dan juga saudara, saat ini dari tim Jasa Marga ini saat ini sedang berusaha untuk memotong beberapa bagian dari kendaraan tersebut agar mudah diangkat ke mobil derek milik Jasa Marga.
Sampai saat ini kami juga masih belum dapat konfirmasi khususnya dari Korlantas Polri.
Kira-kira ada berapa jenazah yang sudah berhasil dievakuasi untuk saat ini?

Kami, tadi kami melihat ada sekitar dua jenazah yang dimasukkan ke dalam mobil ambulans milik Korlantas Polri.
Nah, yang Anda lihat saat ini di layar kaca, saudara, ini kemungkinan adalah jenazah yang saat ini sedang dibawa oleh tim.
Yang ini akan dilakukan proses identifikasi.
Seperti apa penyebab kecelakaan tersebut.
Kalau yang saya lihat saat ini di layar kaca di dalam mobil ambulans ini ada dua.
Ada tiga jenazah yang ada di dalam mobil ambulans milik Kabupaten Karawang ini.
Yang ini kemudian nanti akan dilarikan ke rumah sakit.
Untuk dilakukan proses identifikasi oleh tim kepolisian seperti itu.
Nah, selain dari kepolisian ini melakukan evakuasi terhadap jenazah.
Kita bergerak menuju ke arah evakuasi mobil.
Di mana saat ini tim Jasa Marga memotong beberapa bagian kendaraan mobil tersebut.
Untuk kemudian diderek ke mobil Jasa Marga.
Adisti, saya melihat ada lagi tambahan kantung jenazah yang dimasukkan ke dalam mobil ambulans.
Milik Sidokes Polres Karawang, seperti itu.
Kalau yang saya lihat di lokasi ini total ada 4 jenazah seperti itu.
Tapi kita tetap harus menunggu informasi resmi dari kepolisian yang saat ini sedang bertugas.
Oke, jadi dari informasi dari pantauan Anda di lokasi.
Ada 4 kantong jenazah yang sudah dibawa dengan menggunakan mobil ambulans.
Baik itu mobil ambulans milik kepolisian Karawang.
Dari puskesmas setempat kalau tidak salah.
Itu artinya seluruh jenazah sudah berhasil dievakuasi?
Ada tambahan satu jenazah lagi yang masuk ke dalam mobil Sidokes Polres Karawang.
Jadi saat ini total ada 5 jenazah yang saya lihat.
Oke, saat ini petugas masih fokus untuk melakukan evakuasi terhadap korban.
Yang masih berada di satu kendaraan yang terlibat kecelakaan di Tol Jakarta Cikampek di kilometer
58. Setidaknya dari pantauan jurnalis Kompas TV.
Di lokasi.
Ada.
Lima.
Ada tambahan lagi, itu artinya ada 6 kantong jenazah yang.
Dievakuasi dengan mobil ambulans.
Ya baik Adisti, tadi baru saja saya mendapatkan informasi dari tim Inafis.
Kantung jenazah yang baru dimasukkan ke mobil ambulans ini adalah supir.
Jadi total saat ini jenazah yang sudah dievakuasi oleh tim kepolisian adalah ada 6 jenazah.
Tapi kita masih tetap harus menunggu konfirmasi dari kepolisian.